Jadi gimana keputusan laki lo?
Jadi kagak tinggal di sini bareng emak?
Gak tau, Mak, Bang Ojaknya masih bingung.
Urusan gitu aja bingung.
Gimana kalau ngurus negara?
Bang Ojek juga gak mau mang ngurusin negara kegedean.
Dua ya, Bang.
Kacang ijonya aja, nggak pakai ketan.
Om Bubur, kenapa perutnya besar?
Maaf ya, Bang.
Gak apa-apa, Mbak Isah.
Namanya juga anak kecil.
Iya, Mak, emang kenapa?
Mau minta tolong ngambil karpet emak yang lagi di laundry di langganan di gang 4.
Bilang kagak usah pakai bon.
Ya, bilang aja punya Ibu Mae.
Udah dibayar ya, jadi tinggal ngambil doang.
Ya udah telepon buruan.
Lu ngapain masih bengong begitu?
Nia beli bubur.
Bun Bun yang beli, ai ai.
Buat Ai Ai mana?
Buat bun bunnya mana?
Nanti aja, Ai. Nanti juga Nia nggak habis kok.
Habis bun bun kan enak.
Ai hari ini ada rencana ke mana?
Belum ada rencana, Bun Bun.
Di rumah aja.
Uang bun-bun dari Bu Nur udah mau habis, Ai.
Bun Bun tenang aja.
Ai Ai lagi mau bantuin Babe jual mobil.
Kalau laku, dapat lumayan.

Gimana ceritanya orang yang ngejar kamu kemarin?
Gua kirain dia bos jambretnya.
Gue denger lo dibagi duit.
Lu belum jalan, Din?
Belum nya, Udin lagi nungguin enya.
Udin pengen nyak bikinin pisang goreng.
Buat Ani nya.
Dia kan baru pindah rumah.
Sekarang lagi sibuk rapi-rapi rumah.
Nyak kagak mau.
Dulu nyak suka ngasih makanan buat Ani.
Itu kan dulu belum ada emput.
Nyak udah mutusin mau ngejodohin lu sama Emput.
Tapi Udin kagak suka sama emputnya.
Daripada lo cuma melototin ani doang.
Mendingan sama si Emput.
Dari kemarin dia udah standby nungguin elu.
Jadi gimana keputusan laki lo?
Jadi kagak tinggal di sini bareng emak.
Gak tau, Mak, Bang Ojaknya masih bingung.
Urusan gitu aja bingung.
Bang Ojak juga gak mau mang ngurusin negara.
Potati lagi ngomong serius ya, Mak?
Jadi kagak pindah ke sini.
Mending pindah ke sini aja.
Jadi duit kontrakannya bisa buat nabung, buat beli rumah.
Kalau udah punya rumah sendiri kan enak.
Mau berapa biji?
Din, banyak amat.
Paling juga buat
Ini.
Udin demen juga ya sama si Ani.
Tadi ada orang nggak mau nanya langsung.
Karpet emak yang di laundry udah diambil apa belum?
Kontrakan lamanya si Ani.
Itu depan-depanan sama rumah si Udin.
Ya, Bang, jalan sekarang.
Ke mana, Jak?
Tuh, gara-gara lu.
Ojak marah.
Sama kamu juga.
Bang, kopi hitam dua.
Pur udah jinak sekarang.
Masuk aja, Mbak Isah.
Istri saya ada di dalam.
Om Sopian perutnya kalah sama Om Bubur.
Om Bubur siapa?
Bang Deddy tukang bubur kacang ijo.
Yang gede, yang tipis, yang ada plasma-plasmanya.
Wah, TV model begitu mahal, Ndro.
Emang situ pernah beli, Man?
Kalau ndak pernah beli, dari mana situ tahu mahal?
Dari mana mau ke mana lu pada?
Lu udah daftar haji belum?
Bagaimana gue mau daftar haji?
Mobilnya aja belum laku.
Sekarang daftar tunggu naik haji makin lama, Im.
Ntar kalau giliran lo.
Umur lu berapa?
Gue mau naik haji tahun depan.
Mau seabad lagi.
Bukan urusan lu.
Ya.